Setelah menyeret mantan Direktur Utama Garuda Indonesia, skandal Rolls-Royce mulai menyeret perusahaan listrik negara.
Melalui proyek pembangkit listrik Tanjung Batu, Kalimantan Timur yang dibangun pada era 1990-an.
Dilansir cnnindonesia.com, lembaga anti korupsi Inggris Serious Fraud Office ataupun SFO menyatakan.
Praktik swap oleh Rolls Royce terjadi pada 2011 hingga 2013.
Suap terkait dengan Long Term Service Agreement antara Rolls-Royce dan PLN tersebut.
Dan dokumen itu menyebutkan bahwa kong kali kong bermula dari penjualan dua paket generator kepada PLN.
Untuk pembangkit listrik Tanjung Batu.
Kemudian pada 2000, Rolls-Royce memperoleh kontrak pemeliharaan proyek 7 tahun.
Sebelum kontrak berakhir, PLN membuka tender pada 2006 mengenai proyek pemeliharaan pembangkit listrik.
Dalam dokumen SFO dinyatakan pihak Rolls-Royce diberitahu.
Seorang perantara harus melakukan tender terbuka karena adanya pengawasan terhadap korupsi di tubuh PLN.
Perantara tersebut kemudian menjanjikan akan menemui orang yang bertanggung jawab di PLN agar tender dapat menguntungkan Rolls-Royce.
Dan untuk mengetahui bagaimana tanggapan PLN atas dokumen SFO tersebut,
Kita telah terhubung dengan Kepala Satuan Komunikasi Korporat PLN Imade Suprateka.
Selamat sore, Pak Mada.
Saya rasa mudah-mudahan juga PLN baik dan menanggapinya juga dengan baik.
Saya penasaran dengan sikap ataupun juga respon dari PLN atas dokumen yang sudah dirilis oleh SFO tersebut.
Pak Mada, silahkan.
Ya, oke. Terima kasih.
Begini Mbak Vera ya.
Kami baru dengar bahwa itu ada dokumen yang menyatakan seperti itu yang keluar dari SFO ya.
Ada persoalan berkait dengan gratifikasi pada tahun-tahun tersebut.
Namun demikian kami di internal.
Sampai saat ini belum pernah ada yang namanya penyidikan ataupun pembicaraan ke arah arah tersebut.
Oleh karenanya kami dengan mendengar berita seperti ini.
Saat ini sedang melakukan menggali informasi lebih dalam.
Mengumpulkan informasi informasi yang tentunya validitasnya perlu kami pertahankan.
Nah, kami sampai ke lapangan melaksanakan itu tim audit kami saat ini.
Dan sampai sejauh ini kami belum bisa menyimpulkan.
Apakah benar atau tidak.
Lalu yang kedua terkait dengan kalau tadi diceritakan sedemikian.
Ada pihak perantara yang kemungkinan terlibat di dalam hal tersebut.
Nah, apakah ini apakah sudah direct kepada personil personil atau individu yang ada di PLN?
Atau sekedar pihak perantara.
Itu kan perlu ditelusuri lagi dulu.
Lalu yang ketiga, menghadapi persoalan ini tentunya kami sangat menganut.
Apa namanya, berbasis pada good corporate governance ya.
Dan itu kita buktikan dari saat ini pun kita sedang melaksanakan.
Berbagai perbaikan-perbaikan sistem di dalam langkah pelelangan-pelelangan.
Sehingga tidak dimungkinkan adanya pihak-pihak ketiga yang bermain di sana.
Dan keempat, oleh karenanya terkait dengan permasalahan roadways ini ke PLN.
Itu karena kami menganut sistem good corporate governance.
Dengan baik, tentunya kami mempersilahkan nanti ke depan kita bersabar saja.
Apakah nanti akan ada penyidikan penyidikan dari pihak yang berwenang.
Khususnya seperti apa yang terjadi di Garuda.
Dan kami akan sangat kooperatif untuk membantu pihak penyidik dalam rangka.
Untuk mendalami persoalan ini.
Sementara itu yang dapat kami sampaikan.
Dan tentunya kebenaran kebenaran dalam persoalan ini kami juga sedang menunggu informasinya.
Itu Mbak Vera.
Pak Made, tadi sebelum saya ke eksternal ataupun juga pemeriksaan dari pihak eksternal.
Seperti yang dialami oleh Garuda Indonesia. Saya ke tim audit yang tadi sudah Anda sebutkan, Pak Made.
Apakah tim audit ini juga mengumpulkan informasi karena kita tahu pada periode 2013.
Atau kemudian juga mengumpulkan dokumen-dokumen penting untuk menelaah lebih lanjut lagi kasus ini.
Apakah juga dilakukan mungkin pemanggilan untuk mantan petinggi dari PLN ketika tahun-tahun mereka menjabat?
Untuk lebih melengkapi lagi hasil audit dari PLN sendiri secara internal.
Jadi apakah sudah memanggil para mantan pejabat termasuk juga mengumpulkan dokumen-dokumen pada tahun tersebut?
Ya, tentunya pasti akan ke arahnya ke sana.
Namun sampai sekarang tentunya dilihat dari dokumentasi ada beberapa yang kira-kira masih aktif saat ini.
Yang mungkin bisa digali informasi dari mereka.
Nah, dengan sudah tutup kemungkinan kalau misalnya untuk menambahkan informasi yang lebih akurat dan valid ya.
Tentunya akan mencari pihak pihak yang lebih bertanggung jawab untuk mencarikan klarifikasi dan lain sebagainya.
Nah, itu sampai sekarang memang tim audit kami hanya mencari.
Sementara ini baru sampai pada mencari kebenaran adanya proyek tersebut.
Baik, Pak Mada, terkait juga tadi Anda sudah singgung sebelumnya, menanti juga kemungkinan apakah ada KPK yang akan berkoordinasi dengan Anda.
Apakah sudah ada saat ini komunikasi dari KPK atau sudah ada pemanggilan komunikasi dengan pihak KPK dan PLN, Pak Made?
Belum ada sama sekali. Belum ada sama sekali.
Tentunya kami kan begini, kami tentunya sebagaimana lazimnya kami untuk sementara ini berpikir bahwa dengan azas praduga tidak bersalah.
Karena ada pihak ketiga yang hadir di sana, yaitu perantara kan.
Bisa saja dalam konteks seperti ini ya, karena kami menganut azas praduga tak bersalah.
Apakah benar perantara ini menyampaikan untuk PLN dan lain sebagainya, kan seperti demikian ya.
Nah, ini tentunya kami mencoba tetap fair memberikan kesempatan kepada aparat yang berwenang untuk melakukan pendalaman.
Baik, Pak Made, mungkin sebelum mengakhiri dialog kita, saya ingin mengetahui, mungkin Anda bisa juga memberikan keterangan kepada publik.
Seperti apa sesungguhnya mekanisme tender sejauh ini di PLN?
Harusnya idealnya seperti apa yang memang dianut PLN hingga saat ini dan harusnya pada periode tersebut juga sama.
Ya, begini, kalau sekarang itu mungkin jauh berbeda dengan yang lalu ya.
Sekarang itu benar-benar kita melakukan screening terhadap dua hal.
Yang pertama adalah capability dia.
Artinya mereka mempunyai kemampuan untuk membangun, menyelesaikan pekerjaan dalam waktu yang sudah disepakati kemudian.
Lalu yang kedua, financial effortnya dari mereka.
Nah, itu untuk meyakinkan bahwa siapa pun yang sebagai pemenang di dalam tender itu diyakinkan bahwa mereka mempunyai financial support yang sangat valid.
Artinya dapat menyelesaikan proyek dalam waktu dekat, dalam waktu yang sudah diperjanjikan.
Sehingga dengan demikian tidak ada lagi proses-proses pembangunan proyek yang terbengkalai karena kekurangan financial support.
Ini bagaimana ngetesnya?
Ngetesnya itu dengan meningkatkan jumlah artinya persyaratan.
Yang kedua, mereka harus membuktikan sudah pernah melakukan pembangunan pembangkit dengan kapasitas 1000 megawatt, katakanlah demikian.
Kalau tidak punya pengemampuan seperti itu, kita lihat CV mereka.
Dan kemudian kita persyaratkan supaya ada konsorsium dengan pihak dalam negeri yang mempunyai kemampuan dan monitoring terhadap pembangunan kapasitas 1000 megawatt.
Kurang lebih seperti demikian. Itu yang dulu yang.
Yang.
Yang dengan saya lanjutkan sebentar.
Saya lanjutkan. Silakan Pak Made. Dengan.
Dengan kondisi persyaratan seperti demikian, maka bidder-bidder yang masuk itu akhirnya adalah terseleksi dengan baik.
Tidak ada bidder-bidder yang hanya sekedar untuk mencari proyek. Tidak ada bidder-bidder hanya sekedar sebagai perantara masuk.
Gitu ya.
Jadi inilah yang perlu kita yakini untuk menjadikan proyek kita berjalan dengan baik. Gitu.
Sedikit Pak Made, tadi Anda menyebutkan berbeda sekarang dan yang dulu. Jadi skema yang tadi Anda jelaskan itu dimulai pada tahun berapa sesungguhnya?
Sudahkah menggunakan seperti yang Anda uraikan tadi?
Sudah, saya rasa biddingnya kalau tender juga pasti baku ya. Cuman persyaratannya sangat mudah dulu.
Sebelum masuk ke dalam fase konstruksi.
Baik, terima kasih Imada Suprateka, Kepala Satuan Komunikasi Korporat PLN telah bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.